Tapi aku udah sempet marah kok sama dia.
Rena minta dibacain buku ceritanya sama mama dulu ya.
Papa ada urusan sebentar.
Randy asistennya Al.
Iya, Jessy bilang ke aku kalau.
Adi itu ambil S2 di luar negeri.
Jelas-jelas yang aku lihat itu Randy.
Dan Randy itu kan di Jakarta, Ma.
Dia aku kasih tahu malah marah sama aku.
Tapi emang bener itu Randy, Ma.
Randy asistennya Aldebaran punya pacar yang tinggal di tempat rehabilitasi jiwa begini.
Jangan berantem lagi sama Jesse.
Mama gak mau kamu luka.
Terus gimana kabarnya cucu mama?
Mah. Dia sering banget nendang-nendang sekarang.
Mama udah gak sabar sekali ketemu sama cucu mama ini.
Nanti rumah kita bakal rame, Ma.
Rena akan punya dua adik baru.
Ya, gimana kabarnya Mbak Andin?
Kehamilannya sehat kan?
Alhamdulillah sehat.
Iya, video call. Kangen.
Kangen sama Andin?
Ibu, ini tehnya Ibu.
Mbak Andin, maaf itu HP-nya ada yang telepon.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah sehat, Mbak.
iya baik baik saja mbak
Kalau bayi gue sih sekarang udah aktif banget, nendang-nendang terus.
Sama dong, anak Mbak juga nendang-nendang terus nih.
Ya, tante juga kangen sama kamu.
Tante Frozen. Nanti babynya aku yang jagain ya. Aku nanti kakaknya.
Kamu sehat-sehat ya.
Nanti kalau misalkan Mbak ada waktu, nanti Mbak akan mampir ke sana untuk ketemu sama kamu.
Gue tunggu ya. Cepet ya datang ke sini.
patung udah mau ana like a porno
Adik yang saling.
kalo lu kek nih bewu sih
ebay terlalu beres
Jawab jujur. Siapa Dennis Tiano?
Terus mau kamu apa sekarang?
Mau saya, Anda jawab jujur, siapa Dennis Tiano?
Semoga Aldebaran tidak terlalu jauh mencari tahu soal Denny Setiano.
Karena ternyata selama ini Aldebaran menyelidiki nomor saya.
Aku punya buku cerita baru. Papa bacain ya.
Wah, bukunya keren sekali, The Secret Garden.
Dari siapa? Dibeliin mama baru.
Om Baik aneh deh.
Masa Om Baik nyangka aku anaknya?
Keduluan Rena deh, Mas.
Aku tadi itu mau ngebahas masalah ini sama kamu, Mas.
Tapi Rena udah ngomong duluan.
Dia, Mas. Dia nggak sengaja.
mimpi dimana lu bentar

Urusan sebentar.
Ada lagi, Pak, yang harus saya kerjain?
Hari ini semua kerjaan sudah selesai.
Terima kasih ya.
Nanti kan saya dijemput.
Ya udah kalau gitu aman.
Kalau gitu saya permisi.
Sampai ketemu besok.
Sampai ketemu.
Saya baru dengar Anda katanya melanggar perjanjian ya.
Anda tidak punya hak.
Anda dan saya.
Punya perjanjian hitam di atas putih dan bermaterai.
Jadi Anda tidak bisa seenaknya melakukan hal seperti itu.
Dan setelah ini saya pasti akan pikirkan berulang kali.
Untuk Anda bertemu dengan Reina.
aku mau awerin
Masa aku nggak boleh ketemu dengan.